Pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata Bali melakukan berbagai strategi memulihkan kepariwisataan Bali yang terpuruk akibat pandemi COVID-19.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan membangun kembali kepercayaan wisatawan melalui kesiapan Bali menerapkan protokol kesehatan di setiap destinasi wisata dan penunjang pariwisata di Bali.
Bali dikenal sebagai destinasi wisata dunia.
Pendapatan daerah Bali sebagian besar tergantung pada sektor pariwisata.
Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, Putu Astawa, saat rapat koordinasi nasional Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2022.
Yang digelar Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Badan Parekraf di Nusa Dua, Bali menjelaskan secara langsung dan tidak langsung.
Lebih dari 70%.
Kegiatan perekonomian di Bali bergantung pada sektor pariwisata atau sedikitnya lebih dari 1.245.000 tenaga kerja terserap di sektor pariwisata.
Saat ini pandemi COVID-19 tengah melanda tanah air termasuk Pulau Bali.
Kondisi ini secara langsung berdampak pada perekonomian Bali yang bergantung dari sektor pariwisata.
Tidak ada lagi wisatawan yang berkunjung lantaran kekhawatiran terhadap penyebaran virus
kepala dinas pariwisata provinsi bali putu astawa saat rapat koordinasi nasional rakornas pariwisata dan ekonomi kreatif badan parekraf di nusa dua bali menjelaskan secara langsung dan tidak langsung lebih dari tujuh puluh persen

Pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata telah mengupayakan pemulihan kondisi kepariwisataan Bali.
Salah satunya dengan penerapan protokol kesehatan di setiap usaha dan kegiatan pariwisata.
Penegakan aturan berupa sanksi terhadap pelanggar penerapan protokol kesehatan.
Termasuk bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Badan Parekraf.
Mendatangkan wisatawan domestik ke Bali untuk merasakan secara langsung.
Kegiatan wisata di era new normal dengan penerapan protokol kesehatan.
Yang menertibkan masyarakat berupa pengenaan denda.
Itu kesemuanya itu kan untuk bisa mempercepat, bisa memperkuat penyelesaian COVID.
Karena kalau selesai COVID baru mereka bisa percaya dan wisatawan mau datang, kan gitu ya.
Selain itu, upaya-upaya yang dilakukan adalah dengan
Kemarin kan ada program We Love Bali yang didanai dari pusat.
Itu maksudnya untuk bisa memblow up ke masyarakat luas.
Bahwa Bali itu telah menerapkan protokol kesehatan di semua lini.
4.400 Pak kemarin yang kita sebar, kita biayai hotelnya, transportasinya.
Sampai ke obyek-obyek wisata. Itu.
Dengan maksud dia bisa mengupload.
Mendokumentasikan hasil-hasil kunjungannya dia.
Yang berkaitan dengan penerapan CHSE tadi.
Sementara itu, Sekretaris Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sekretaris Utama Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ni Wayan Giri Adnyani saat kegiatan Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2016.

Berharap masing-masing daerah dengan destinasi wisata dapat melakukan inovasi.
Dan bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Untuk menciptakan wisata yang berkualitas.
Tentunya, nah salah satunya adalah kolaborasi Kemenparekraf dengan Pemda.
Dan stakeholder yang ada di Bali untuk bersama-sama untuk menerapkan protokol kesehatan. Nah, Pak
Tadi sempat menyampaikan bahwa untuk penerapan protokol kesehatan.
Dalam bentuk sertifikasi yang dilaksanakan oleh Pemda itu sejak bulan Juni.
Itu kan menunjukkan bagaimana sebenarnya di daerah sendiri.
Arah ke sana itu sudah dilaksanakan.
Jadi kita sudah satu irama pusat dan daerah itu.
Kalau Bali kita pahami sebagai destinasi.
Pertama untuk pariwisata, apalagi untuk mancanegara, baik dalam negeri juga.
Bali kan masih merupakan hal yang favorit.
Sehingga stakeholder Bali itu mereka sebenarnya sangat siap.
Untuk melakukan apa pun dalam rangka menyiapkan destinasi yang berkualitas.
Bali menjadi destinasi wisata favorit dengan mencatatkan kunjungan wisatawan mancanegara.
Sekitar 6.300.000 orang.
Dan wisatawan Nusantara 10.500 orang per tahun.
Namun akibat merebaknya pandemi COVID-19.
Jumlah kunjungan wisatawan baik domestik maupun mancanegara.
Sejak setahun terakhir merosot.
Selain penerapan protokol kesehatan di setiap objek wisata.
Dinas Pariwisata Bali juga akan menggelar pertemuan secara online.
Dengan 10 travel agent di luar negeri seperti Australia, Malaysia, Filipina, Jepang,
China, India, dan Jerman untuk mengetahui keinginan pasar jelang rencana.
Dibukanya kunjungan wisata dari mancanegara ke Indonesia.